Gitu. Jadi lo gak usah deket-deket lah sama pangeran.
Biar gak masalah lagi sama Mel.
Ya gue juga gak disuruh, gue gak mau deket deket sama dia.
Lagian gue bingung deh sama Mel.
Kok dia bisa ya?
Kuat gitu deket sama cowok kayak batu bata.
Namanya juga cinta, Put.
Sebenarnya siapa sih opa kau?
Kok dia
Bisa tahu ya kalau Mel ngancem pangeran?
Jadi wakil ketua pesta seni menggantikan Putri.
Betul, Pak Regar.
Bukannya Pak Surya yang bilang kalau mengangkat pangeran sebagai ketua dan putri sebagai wakil ketua.
Untuk pesta seni akan membuat mereka belajar bekerja sama dan tanpa kompak.
Saya tahu, Pak Regar.
Saya tahu hal itu.
Tapi saya tidak punya pilihan lain.
Ada apa sebenarnya, Pak?
Ini bukan kemauan Bapak sendiri, kan?
Lagian saya tidak enak sama my future daughter.
Maksud saya Putri.
Apalagi kalau pangeran dan putri sudah prepare konsep untuk pesta seni, sure.
Ya, kita beri kesempatan dulu kepada Mel untuk menjadi wakil dan membantu pangeran.
Karena orang tua Mel sudah meyakinkan saya.

Kalau Mel itu bisa bekerja lebih baik dibanding dengan wakil yang sebelumnya.
Jadi karena orang tua Mel.
Begini saja, Pak Regar.
Tolong bantu saya untuk menyampaikan hal ini kepada Putri.
Nanti setelah itu baru kita umumkan secara resmi kepada seluruh mahasiswa.
Mengenai pergantian wakil ketua pesta seni ini.
Kenapa ya kok aku jadi kepikiran terus sama Nawang dan Pak Remon?
Apa aku bicarain sama Lydia aja soal ini?
Aja datang ke kantor.
Siang. Terus? Aku agak khawatir.
Aja. Kalau nanti kedekatan mereka.
Bisa mempengaruhi.
Bagus dong kerja sama.
Jauh lebih baik, ya kan?
Enggak, aku justru berpikir sebaliknya.
Gimana kalau nanti Nawang akhirnya tahu?
Kasus kematian Pak Jaka yang sebenarnya.
Yang selama ini udah kita tutup-tutupin.
Apalagi kalau nanti dia minta bantuan sama Pak Remon.
Bisa habislah perusahaan kita.
Lex, kamu gak usah mikir kejauhan.
Udahlah, sekarang kamu jangan pikirin macem-macem ya.
Kamu fokus aja sama kerjaan.
Kamu emang temanku yang baik.
Sorry ya, Lid, kalau aku udah ganggu kerjaan kamu.
Enggak kok, enggak.
Aku lagi di kampusnya Rizky.
Ada masalah apa sama Rizky?
Oh, enggak ada masalah apa-apa.
Aku cuma mau ketemu sama cewek.
Yang lagi deket sama Rizky itu.
Ya sebenarnya sih gue gak pengen nyembunyiin ini dari Putri.
Ini kan kabar yang baik banget buat gue.
Ya, tapi gue ngerti kok posisi lo, Riz.
Anggap aja ini sebagai bentuk apresiasi gue sama lo buat perjuangin hatinya Putri.
Tapi kalau sampai Putri tahu dari orang lain gimana?
Gue takut nantinya Putri bakal jauhin gue.
Dan lo juga bisa kena imbasnya.
Bu Nawang jadi dapat bunga bela sungkawa.
Maafin saya, Bu Nawang. Saya gagal fokus sama perintahnya Pak Bos.
Soalnya infonya kurang jelas sih.
Lagian tunggu anak saya dulu pergi kuliah, baru kamu konfirmasi.
Pak Bos, saya bawa salinan data kemarin yang Pak Bos minta itu ada nih sama saya.
Ya itu nanti aja lah.
Saya lagi fokus sama bidadari.
Oh, Pak Remon punya anak usia kuliah juga?
Saya juga punya anak usia kuliah, Pak.
Berarti kita cocok dong.
Sama-sama orang tua tunggal, anak semata wayang juga.
Aku nyari Putri sepanjang koridor kok dari tadi nggak ketemu ya?
Lain kali minta nomor teleponnya aja deh biar gampang.
Nah, itu Putri.
Usus goreng.
Bisa gak sih sebentar aja gak ganggu hidup gue?
Pangeran kenal sama Putri juga?
Lo ini kan wakil gue di acara pesta seni.
Jadi kita harus bareng-bareng memikirkan konsep.
Karena sebentar lagi acara pesta seni akan digelar.
Lo lari dari tanggung jawab lo, iya?
Enak aja lari dari tanggung jawab.
Ya enggak lah.
Gimana kalau konsepnya kita bikin sendiri-sendiri aja.
Terus nanti kalau udah jadi kita diskusiin dan koordinatorin sama anak-anak yang lain.
Gak bisa lah usus goreng.
Kita tuh harus discuss semuanya dari A sampai Z berdua.
Jadi sekarang, ayo ikut ke kelas gue.
Kalau kita discussnya bareng-bareng.
Yang ada kita malah debat.
Gak ada, justru itu usus goreng.
Kita harus menghancurkan stigma orang-orang.
Kalau kita bisa kok kerja bareng.
Ya udah lepas.
Apaan sih, lepas deh.
Ya udah, tapi kita jalannya bareng-bareng ya.
Yaudah ayo ikut gue ke kelas.
Enggak, maunya jalannya bersama-sama.
Aku harus cari tahu.
Aku harus ngikutin mereka nih.